Tristan, kamu udah sampai?
Ini Kinar, ini Tante Nelly yang punya kosan.
Temen aku sih juga ada yang di sini.
Katanya ada kamar kosong di sini juga.
Coba aku lihat-lihat ya.
Reva sama Boy udah putus.
Tapi mereka tadi masih pacaran.
Bahkan Boy sekarang udah dekat sama papinya Reva.
Tristan, gue gak mau tahu.
Lo harus berbuat sesuatu.
Berarti dia itu udah ngebohongin gue.
Lo tenang aja, lo tenang aja.
Gue udah punya suatu rencana.
Kok nelfonnya jauh-jauh banget?
Itu temen aku yang mau bantuin ngerjain tugas.
Tadi sinyalnya jelek, kresek kresek kresek kresek kresek gitu.
Ada teman aku namanya.
Yaudah, mau liat kosannya nggak ke dalam?
Kan jadi stres kan gini kan.
Ke mana lagi tuh anak ya?
Harus nyari ke mana?
Hah, ternyata ya.
Punya anak cewek, aduh.
Beneran deh. Masa macan masih muda.
Udah kena serangan jantung.
Kalau macan tanya sama Tristan.
Pasti Tristan gak kasih tahu. Percuma juga.
Lagian macan juga gak punya.
Saya punya proyek baru untuk pembuatan iklan.
Apakah Bu Marisa bisa ketemu sekarang?
Duh, gimana nih?
Kalau kita ketemuan di kafe.
Tunggu, tunggu, tunggu, Pak Fuad.
Jangan hari ini.
Besok aja.
Namanya kan kalau di kantor lebih enak tuh ngomongin bisnis.
Cocok kan, Pak?
Justru itu, Bu Marisa.
Saya mau bikin laporannya sekarang juga ke kantor.
Ketemu saya sekarang juga.
Tapi kan Pak Fuad.
Ya, terserah Bu Marisa aja kalau nggak bisa.
Kalau memang begitu.
Orang lain untuk menghandle proyek ini.
Aduh, ya Allah.
Aku kan butuh juga nih uang buat bayar.
Utang ke Adriana.
pasti nanti pak fuad nih akan menanggung saya nih ya kan
Gak mau ngasih ngasih job lagi ke macan.
Macan meluncur ke sana sekarang.
Kalau begitu saya tunggu di sana ya, Bu ya.
Terima kasih, Pak Fuad.
Kehilangan anak perempuan sama pekerjaan.
Ya udah deh, siap-siap dulu deh.
Bagus juga, tenang liatnya.
Tristan, kamu udah sampai?
Ini Kinar, ini Tante Nelly yang punya kosan.
Bagus banget kamarnya Tante.
Syukur deh kalau memang kalian suka.
Ini aku bayar untuk sebulan ke depan ya.
Aku aja yang bayar, aku ada uang kok.
Ya kan kamu butuh uang untuk makan.
Ya untuk pegangan kamu lah.
Nanti aku minta kirimin sama orang tua aku aja, udah gak apa.
Sambil nunggu kamu transferin.
Kamu pegang aja uangnya buat pegangan kamu ya.
Makasih ya, Tris.
Iya, sama-sama, Tan.
Kasih ya, Tante.
Kamu teh kalau kerja yang benar.
Masa dari tadi teh.
Ngepel di situ aja.
Semua tuh sedalam.
Semua tuh. Wah, itu sih.
Di situ aja dari tadi.
Kesel banget gue.
Kalau bukan karena gue ngindar dari polisi.
Gini-ginian apaan sih, kayak pembantu gue.
Gak liat apa ini abis dipel.
Buka dulu sepatunya, gimana sih kamu?
Kan dia nggak boleh lewat sini, kotor.
Sepatunya ya saya marahin dong.
Ini kok berani sih ngomong kasar sama saya?
Itu nggak kasar.
Itu masih lembut. Kenapa?
Ibu gak suka? Ibu gak senang?
Mau pecat saya? Silahkan, dengan senang hati saya dipecat sama ibu.
Memang saya juga mau keluar dari rumah ini.
Saya juga nggak betah di sini.
Asal ibu tahu, saya juga gak mau ada di sini.
Gak mau ada di sini.
Awas ya, kalau kamu sampai keluar dari rumah ini.
Maling teriak maling.
Bu, mohon maaf ya. Saya ini bukan pembantu di sini.
Saya gak pernah ngurusin kerjaan kayak begini.
Asal ibu tahu.
Kamu teh istighfar.
Kemarin kamu bilang teh artis selebritis.
Pekerjaan cuma pembantu.
Kamu ke sini itu saya bayar sama agen pembantu.
1 juta buat gaji kamu.
Dari kemarin ngomongnya masalah duit sejuta, sejuta, sejuta.
Sejuta kan? Saya ganti.
Lebih dari itu juga gak masalah.
Saya minta ganti 2 juta.
5 juta, 10 juta.
15 juta, 20 juta.
Saya merem kasih duit itu ke ibu.
Oke, nggak masalah. Ibu.
Asal ibu tahu ya.
Pembantu mana ada yang kayak begini gayanya.
Keren kayak begini.
Asal Ibu tahu, saya datang ke Sukabumi ini.
Naik mobil, mobil saya parkir di depan.
Terus saya jalan kaki.
Saya cari rumah temen mama saya.
Namanya Tante Yuni.
Ingat saya kemarin bilang Tante Yuni.
Saya takut. Ya udah, saya mampir ke rumah ibu.
Udah, puas Ibu? Saya orang kaya, duit banyak.
Ibu sekarang kalau nggak percaya, ikut saya.
Kita cari bensin, pom bensin.
Saya isi bensin, terus saya ambil uang di ATM.
20 juta, 30 juta, 40 juta.
50 juta merem saya kasih ke ibu.
Memang kan ibu gak percaya kan?
Udah cepat sekarang kamu kerja, kerjaan banyak.
Kalau kamu sampai kabur.
Saya teriakin lagi di sini.
Biar kamu dikerjain sama warga sini.
Ayo cepet ah kerja.
Gue mesti cari cara untuk kabur dari sini.
Papa minta pulsa, itu baru modus.
Ih, sama aja tuh.
Mau cari ke mana lagi nih kita?